Ratih Utami mengerjakan sendiri hampir seluruh pekerjaan rumah tangga.
Mulai dari merawat anak sampai mencuci piring.
Ibu satu anak ini terpaksa keluar dari pekerjaannya sebagai perawat di rumah sakit.
Setelah pembantu rumah tangganya mengundurkan diri 4 bulan lalu.
Sejumlah penyalur pembantu rumah tangga sudah ia jajaki.
Tapi banyak faktor yang membuat ia selalu mengurungkan niatnya.
Untuk mempekerjakan orang dari agen-agen itu.
Bukan hanya karena tingginya biaya administrasi.
Tapi juga banyaknya tindak kejahatan yang dilakukan pembantu rumah tangga dan pengasuh bayi. Solusinya jadinya ya pakai pembantu yang harian.
Meskipun kerjanya nggak memuaskan sih. Saya kan udah memutuskan untuk berhenti kerja ya, karena emang nggak dapet pembantu, jadinya mau nggak mau dari 4 bulanan ini emang udah nyari-nyari dari kampung suami, tanya-tanya tetangga, memang nggak ada gitu. Emang kebanyakan sih kalau untuk yang nginep agak susah. Gitu. Oh, gitu. Apalagi. Sementara itu, bagi para pembantu rumah tangga,
Banyaknya beban pekerjaan ditambah waktu kerja yang panjang.
Kerap membuat mereka tidak mau tinggal di rumah majikan.
Oh, kalau saya pakai hati, kalau itu dirayu, kalau nggak dirayu nggak bisa.
Kebutuhan warga di kota besar akan pembantu rumah tangga cukup tinggi.
Salah satu penyalur pembantu rumah tangga di Jakarta menyebutkan,
Setiap hari, yayasan bisa menyalurkan 10 hingga 20 orang pembantu rumah tangga dan pengasuh bayi.
Mahardika Utama, Jakarta.